Pesawat ringan jenis Tecnam P2006T jatuh di kawasan BSD Serpong, Tangerang Selatan.
Tiga orang meninggal dunia.
Kementerian Perhubungan menyebut pesawat yang jatuh di BSD Tangerang, Banten.
Membawa tiga orang, terdiri dari satu orang pilot, satu engineer, dan satu penumpang.
Pesawat ringan milik Indonesia Flying Club ini sempat dilaporkan hilang kontak.
Sebelum akhirnya ditemukan jatuh di lapangan Sunburst BSD Serpong.
Pesawat dengan nomor penerbangan PKIFP ini terbang dari Bandara Tanjung Lesung,
Menuju Bandara Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Korban dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Sementara penyebab kecelakaan akan diselidiki KNKT.
Direktorat Jenderal Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan.
Telah menerima laporan terkait pesawat Cessna 2006 dengan nomor registrasi.